Jakarta di beberapa titik masih banjir.
Sejumlah tempat ketinggian air masih sekitar 1 meter.
Banjir juga membawa masalah baru, yaitu sampah dan penyakit.
Hingga Rabu pagi, banjir masih merendam permukiman warga.
Di wilayah RW 2 Kelurahan Cawang, Jakarta Timur.
Sejumlah warga memilih bertahan di tenda pengungsian.
Lantaran ketinggian air yang mencapai 1 meter.
Hal yang sama juga terjadi di permukiman warga.
Di Kampung Melayu Kecil, Bukit Duri, Tebet, Jakarta Selatan.
Padahal Selasa malam banjir sempat surut.
Namun Rabu pagi, banjir kembali datang dengan ketinggian hingga 1 meter. Kemarin itu surut jam berapa, Pak? Jam 4 sore. 4 sore. Iya. Itu benar-benar kering, Pak, jalanan, Pak. Kalau jalan udah sampai sini kering.
Dia udah mulai naik lagi. Mengantisipasi penyebaran penyakit akibat banjir,
Tim dokter Puskesmas Kramat Jati, Jakarta Timur.
Mendatangi langsung para korban banjir.
Dengan menumpang perahu gabus buatan warga.
Tim dokter mengunjungi korban banjir yang baru kembali dari pengungsian.
Seusai banjir kemarin.
Tim dokter puskesmas ini melakukan upaya jemput bola.
Lantaran masih banyak warga yang belum bisa datang ke puskesmas karena banjir.
Tim dokter juga mengunjungi lokasi pengungsian.
Yang berada di Kecamatan Kramatjati.
Karena hujan ini banjir, jadi rata-rata gatel sama batuk pilek.
Jadi mereka lebih kena ke kutu airnya.
Banjir yang mengenangi sejumlah wilayah di Jakarta.
Dalam beberapa hari terakhir juga membawa masalah baru, yaitu sampah.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta mengaku kesulitan dan harus bekerja ekstra.
Untuk membersihkan tumpukan sampah banjir di aliran Sungai Ciliwung.
Jadi penumpukan sampah di pintu air Manggarai sebanyak 30 ton.
Kita angkat dengan truk-truk sampah kita.
Kami terus mensiagakan seluruh pasukan oranye kita.
Membersihkan kali, sungai, waduk, danau se-Jakarta.
Lebih kepada titik-titik seperti pintu air Manggarai.
Banjir Kanal Barat di Season City.
Banjir Kanal Timur dan juga di Jembatan Kampung Melayu.
Sampah yang menumpuk di pintu air dan jembatan sungai.
Berasal dari daerah lain dan abrasi yang terjadi di bibir sungai.
Kebanyakan sampah banjir yang sulit dibersihkan adalah batang pohon.